Anjuran agar orang tua mengantar anak di hari pertama masuk sekolah tidak hanya ditujukan bagi aparat sipil negara ataupun juga pegawai negeri sipil.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan juga mengharapkan semua orang tua yang memiliki anak di bangku sekolah melakukannya.
Hari pertama seolah-olah melihat rumah kedua bagi anak.
Sebab anak-anak menggunakan sebagian waktunya di sekolah, yakni sepertiga hari anak-anak diisi dengan kegiatan di sekolah.
Selama 5 sampai 6 hari dalam seminggu, mereka belajar di sekolah dan bertahun-tahun mereka berkegiatan di sekolah.
Tidak hanya sekedar mengantar anak hingga ke gerbang sekolah, Mendikbud berharap orang tua juga meluangkan waktu berinteraksi dengan anak di sekolah, dengan guru, dan berkenalan dengan sesama orang tua murid.